Senin 21 Juni, Presiden Joko Widodo genap berusia 60 tahun. Mengembangkan masih memiliki
Ucapan selamat dan doa dari menteri, selebritas, dan warganet membanjiri laman media sosial.
Tagar Presiden RI dan HBD Jokowi 60 sempat menjadi trending topik percakapan di lini masa Twitter.
Selain itu, tak ketinggalan warganet juga turut mengingatkan soal penanganan pandemi COVID-19.
Karena situasi pandemi di Indonesia yang belum menunjukkan kabar baik.
Jauh sebelum pandemi COVID-19 melanda pada 2019, Jokowi pernah mendapat beberapa kejutan pada hari ulang tahunnya yang ke-58.
Salah satunya, sejumlah wartawan memberi kue ulang tahun lengkap dengan lilin. Tetapi Jokowi tak meniup lilin tersebut.
Saya, sebentar, saya itu tidak pernah merayakan ulang tahun.
Jadi jangan ada yang mengulang tahun nih.

Pihak Istana Kepresidenan telah memastikan tak ada agenda khusus untuk merayakan ulang tahun presiden hari ini.